Tangerang berencana membongkar kawasan lokalisasi Dadap di Kosambi, Tangerang.
Target utama pembongkaran adalah kafe dan tempat prostitusi.
Namun warga ini melawan karena mereka tidak terima pemukiman mereka juga ikut ditertibkan.
Kampung Baru Dadap Tangerang, Banten berubah jadi medan lempar batu Selasa siang.
Warga menyerang petugas gabungan untuk menolak rencana pemerintah Kabupaten Tangerang yang akan menggusur Kampung Dadap.
Hari Selasa, pemerintah Kabupaten Tangerang memang berencana melayangkan surat peringatan kedua ke lokalisasi Kampung Dadap.
Namun, rencana malah berakhir ricuh.
Bupati Tangerang Ahmed Zaki Iskandar sempat menghimbau warga agar tidak melawan petugas.
Namun imbauan bupati diabaikan.
Masyarakat tidak terprovokasi.
Kami sudah melakukan yang terbaik.
Relokasi sudah dipersiapkan.
Dan perlu dipertegas lagi di sini bahwa yang kita lakukan untuk pembongkaran lokalisasi dan penataan kawasan.
Penolakan warga sebenarnya sudah ditunjukkan saat berunjuk rasa di depan kantor Bupati Tangerang sehari sebelumnya.
Warga menilai penggusuran akan membuat mereka sengsara karena tak hanya menggusur lokasi prostitusi, namun pemukiman mereka juga akan hilang.
Pilihan 400 rumah kontrakan yang disediakan pemerintah Kabupaten Tangerang juga ditolak.
Karena dinilai terlalu sempit.
Kontrakannya itu ya salam kalau saya bilang layak tidak layak.
Kalau dibilang misalnya ada pembicaraan lantainya keramik, sekarang kontrakan di mana-mana juga keramik, Pak.
Ya kan, terus untuk luas kontrakannya itu.
Sepetak untuk kita satu keluarga.
Anak kita mau tidur di mana, Pak?
Belum lagi yang satu rumah ada 2-3 kakak.
Itu banyak, Pak, tetap dihitung satu.
Pertengahan Mei, Pemkab Tangerang berencana menggusur lokalisasi Dadap.
Dan ribuan rumah warga di kawasan pantai utara Kosambi, Tangerang.
Di kawasan lokalisasi ini akan dibangun tempat pelelangan ikan modern, pusat wisata kuliner, dan Islamic Center.